Beralih ke informasi berikutnya, diterjang banjir bandang pada Minggu 2 Januari 2022.
Sebanyak 7 rumah warga di Kabupaten Bener Meriah Aceh hilang di sapu banjir.
Hingga kini sebanyak 7 kepala keluarga terpaksa diungsikan ke tempat yang lebih aman.
Banjir bandang yang membawa material batu berukuran besar, pasir, serta kayu gelondongan.
Menerjang Dusun Mantam, Desa Tembolon, Kabupaten Bener Meriah, Aceh pada Minggu pukul 2 dini hari.
Akibatnya, kini 7 kepala keluarga harus kehilangan tempat tinggalnya.
Selain rumah warga, material banjir bandang juga menimbun puluhan hektar kebun milik warga dengan ketebalan 3 hingga 4 meter.
Seluruh tanaman jagung yang sudah siap panen pun lenyap disapu banjir bandang.
Para korban banjir bandang berharap pemerintah setempat membantu membangun tempat hunian mereka kembali.
Serta bantuan bibit pertanian agar warga bisa bercocok tanam kembali.
Ini Pak, sekitar jam-jam 2 Pak. Nah itulah, karena gemuruh dari datang suara kuat, itulah kami lari ke kaki bukit yang itu.
Tanaman jagung, ternak ayam, sama rumah, Pak.
Bandang yang menyebabkan tumpukan material sekira lebih kurang 3 meter.
Alhamdulillah korban jiwa tidak ada, namun harta benda yang ada, ternak, itu semua tertimbun di dalam tanah yang kita berdiri saat ini.